Tadi siapa? Itu tukang ojek, Pak Bos. Biasa mangkal di sekitaran sini. Hari ini ada yang mencurigakan nggak? Sampai saat ini kita
Pak Nino jadi datang.
Harus diliatin, Din.
Kasih batas waktu.
Nanti gue ikut bantu pantau ya.
Gak akan ada kesempatan.
Main boneka, Pa.
Kok papa jidatnya merah?
Sakit ya?
Aku usap ya, Pa.
Tadi papa kejedot.
Cuman gara-gara Rena usap udah hilang sakitnya.
Papa mau ngajak mama ngobrol dulu, boleh ya?
Rena ya.
Bentar ya.
Ya, jadi saya mau cerita.

dia mau pulang
apa apa persis ga
cukup segitang ya ini
Enggak.
Sekarang udah boleh cerita?
Tapi aku minta kamu jangan kayak gini lagi ya, Mas.
Kamu jangan bikin aku jantungan. Aku.
Siapa sih yang mau kayak gini nih?
Gak ada yang mau kan?
Masa saya sengaja julitin kepala saya?
Kenapa? Mau cerita apa?
Saya ceritakan ini ke kamu bukan untuk menakut-nakuti kamu ya.
Tapi supaya kamu lebih waspada.
Kejadian yang menimpa mama.
Itu bukan karena kebetulan.
Tapi memang ada orang yang sengaja melakukan itu ke mobil Randy.
Itu siapa ya, Mas?
Kira-kira siapa yang mau nyelakain mama?
Saya juga nggak tahu.
Karena di video ini mukanya juga nggak begitu kelihatan jelas.
terus kamu udah bicara masalah ini sama mama
saya nggak mau mama ceritain
Mama.
Gak mau mama jadi kepikiran atau ketakutan.
Takut aja saya kalau mama tahu.
Menurut saya lebih baik mama nggak usah tahu dulu.
Sekarang kita perketat penjagaan buat mama.
Sembari saya mencari tahu siapa orang dibalik semua ini.
Terserah kamu, Mas.
Ya, menurut yang terbaik buat kamu aja.
Aku.
Aku juga mau cerita.
Akan ketemu sama Rena.
jadi percaya sama mama
Mas, kira-kira.
Tahu. Karena di video.
Abu itu kelihatan jelas.
Terus kamu udah bicara masalah ini sama mama?
Saya nggak mau mama jadi kepikiran atau ketakutan.
Takut aja saya kalau mama tahu.
Menurut saya lebih baik mama nggak usah tahu dulu.
Sekarang kita perketat penjagaan buat mama.
Sembari saya mencari tahu siapa orang dibalik semua ini.
Terserah kamu, Mas.
Ya, menurut yang terbaik buat kamu aja.
Aku juga mau cerita.
Akan ketemu sama Rena.
Karena ini permintaan Rena.
Ini permintaan niat baiknya dia, Mas.
Karena tadi pas aku ke Coffee City.
Dia ngeliat ada orang yang buta.
Makanya dia masuk meminta ketemuan.
Justru saya yang kepikiran kamu.
Takutnya kamu yang jadi stres.
Saya beneran gak apa-apa.
Ya mungkin dulu.
Ketika saya tahu pertama kali kalau.
Nino adalah ayah kandung Rena.
Saya memang tidak terima.
Kamu inget kan?
Kepala saya selalu pusing ketika saya melihat Reina. Itu karena
Saya tidak bisa terima kenyataan. Papa kenapa? Pak Bos. Aduh, ya. Mas, kamu kenapa? Mas. Mas. Mas. Mas.
Mas, kamu sakit lagi, Mas?
Papa jangan.
Lagi dipanggil dulu. Suster.